Dan dari rapat terbatas yang langsung dipimpin langsung oleh Bapak Presiden, ingin kami sampaikan beberapa hal.
Pertama, alhamdulillah, total 243 orang, termasuk di antaranya 5 orang tim AJU yang kita pulangkan dari Wuhan.
Telah tiba dengan selamat di Natuna.
Mereka akan melalui masa observasi selama 14 hari.
Masa observasi ini juga akan dilakukan oleh 42 tim penjemput WNI dari Wuhan.
Sehingga total orang yang akan menjalankan observasi adalah
Sampai saat ini, alhamdulillah.
Mereka dalam kondisi sehat.
Yang kedua, Menteri Kesehatan bersama dengan tim akan membuka kantor di Natuna.
Dan juru bicara dari Menteri Kesehatan dari waktu ke waktu akan menyampaikan update perkembangan.
Yang ketiga, penerbangan langsung dari dan ke mainland RRT.
Ditunda untuk sementara mulai hari Rabu pukul.
Yang keempat, semua pendatang yang tiba dari mainland China dan sudah berada di sana selama 14 hari.
Untuk sementara tidak diizinkan untuk masuk dan melakukan transit.

Yang kelima, kebijakan pemberian fasilitas bebas visa kunjungan dan visa on arrival.
Untuk warga negara RRT yang bertempat tinggal di mainland China untuk sementara dihentikan.
Dan yang keenam, pemerintah meminta warga negara Indonesia untuk sementara.
Tidak melakukan perjalanan.
Perjalanan ke mainland China.
Demikian yang dapat kita sampaikan dari hasil rapat terbatas yang dipimpin oleh Bapak Presiden Republik Indonesia.
Demikian, terima kasih.